Kami mohon izin untuk membacakan ini resume ini secara bergantian yang mulia.
Hanya dua orang yang diperbolehkan.
Jurubicara untuk berbicara termasuk penyampaian pokok-pokok permohonan.
Mohon izin kalau boleh ditambah yang mulia, karena cukup agak banyak lagi puasa.
Kami akan menyampaikan ringkasan permohonan perselisihan pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Kami akan sampaikan diikuti dengan PPT dan video yang kami tayangkan.
Salam sejahtera, selamat pagi buat kita semua.
Yang Mulia Ketua dan segenap anggota Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Sebelum kami menyampaikan permohonan ini.
Izinkan kami membacakan satu ayat Al-Quran yang dipasang pada pintu gerbang Fakultas Hukum Universitas Harvard.
Walaupun kesaksian itu memberatkan dirimu sendiri.
Ibu bapakmu, atau kerabatmu.
Karena ingin menyimpang dari kebenaran.
Yang mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Kami kuasa hukum pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 1.
Anies Rashid Baswedan dan Muhammad Iskandar.
Dengan ini mengajukan permohonan.
Pembatalan surat keputusan Komisi Pemilihan Umum KPU.
Tentang penetapan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Anggota DPR, DPD, DPRD, provinsi, dan DPRD kabupaten kota.
Sepanjang diktum ke satu.
Selanjutnya disebut dengan SKKPU 360.
Dengan uraian sistematika sebagai berikut.
Yang mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Pemilu secara universal adalah sarana kontestasi.
Dalam negara demokrasi yang terikat dengan prinsip nilai azas etika dan norma konstitusi.
Pemilu bukan ajang tarung bebas yang boleh menghalalkan segala cara.
Pemilu secara konstitusional harus dilaksanakan dengan azas langsung, umum, bebas, dan rahasia.
Serta jujur dan adil.
Sebagaimana diatur dalam pasal 22E ayat 1 Undang-Undang Dasar Republik Indonesia tahun 45.
Pelanggaran terhadap azas azas tersebut.
Berarti pelanggaran serius terhadap norma konstitusi.
Azas bebas dimaknai bahwa.
Pemilih menggunakan suaranya secara bebas berdasarkan hati nurani.
Tidak boleh ada intervensi dan intimidasi dalam bentuk apa pun.
Azas rahasia berarti pilihan pemilih tidak bisa diketahui pihak lain.
Sehingga hasil pemilu tidak dapat diprediksi.
Sementara ajas jujur mensyaratkan bahwa.
Penyelenggaraan pemilu tidak boleh ada kecurangan dan rekayasa.
Sedangkan azas adil bermakna bahwa negara dengan seluruh sumber dayanya.
Tidak boleh bertindak menguntungkan atau merugikan salah satu peserta.
Proses penyelenggaraan pemilu yang taat azas dan prinsip tersebut.
Akan menjadi indikator hitam putihnya peradaban demokrasi sebuah bangsa.
Sayangnya, dalam praktek proses penyelenggaraan pemilu di Indonesia.
Dan Wakil Presiden tahun 2024 ini.
Justru dinyatakan banyak pihak berlangsung dengan penuh kecurangan.
Yang melibatkan Presiden Joko Widodo dan penyelenggara negara lainnya.
Keterlibatan Presiden Joko Widodo untuk memenangkan anak kandungnya.
Hal ini terlihat dari pernyataan anggota Komite HAM.
Ia menyatakan bahwa Presiden Joko Widodo terlibat mengkondisikan pemilu.
Sehingga mengakibatkan pemilu 2024 berlangsung tidak netral.
Yang merusak ajas jujur dan adil.
Sebagaimana ditentukan pasal 22E ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Tiga hal penting yang menjadi perhatian serius dari Bakri Wali Ndiaye.
Mengenai perubahan syarat usia calon presiden dan calon wakil presiden.
Yang diubah di menit terakhir.
Pendaftaran capres cawapres sehingga anak presiden yang belum berumur 40 tahun.
Apa langkah yang diterapkan untuk memastikan semua pejabat-pejabat negara?
Tidak bisa memberi pengaruh berlebihan terhadap pemilu.
Apakah pemerintah Indonesia sudah menggelar penyelidikan?
Guna mengusut kecurigaan intervensi pemilu tersebut.
Pernyataan Bakri di atas sejalan dengan pendapat Syara Beach.
Yang menyatakan pemilu di beberapa negara dibayangi malpraktek atau manipulasi.
Untuk kepentingan perseorangan ataupun partai politik dengan mengakibatkan.
Dapat dikelompokkan dalam tiga jenis.
Yaitu manipulasi terhadap peraturan perundang undangan pemilu.
Manipulasi pilihan pemilih yang bertujuan untuk mengarahkan atau mengubah pilihan pemilih.
Dengan cara cara yang manipulatif.
Dan ketiga, manipulasi terhadap proses pemungutan dan penghitungan suara hingga pemilu berakhir.
Secara sempurna justru terjadi dalam penyelenggaraan Pilpres 2024.
Malpraktek Pilpres 2024 berawal dari ambisi Presiden Joko Widodo untuk melanggengkan kekuasaannya.
Ada tiga tahapan yang dijalankan oleh Presiden Joko Widodo untuk memuluskan kepentingannya.
Tahap pertama melalui wacana jabatan presiden selama 3 periode dengan berbagai instrumen.
Lalu tahap pertama gagal karena ditentang oleh banyak pihak.
Selanjutnya Joko Widodo melancarkan tahap kedua berupa wacana perpanjangan masa jabatan.
Tahapan kedua ini pun gagal.
Yang selanjutnya melancarkan tahapan dengan menunjuk calon pengganti sebagai tahap ketiga.
Tahap ini sudah dan sedang dijalankan.
Malpraktek Pilpres 2024 untuk melancarkan tahap ketiga terjadi sejak awal tahapan penyelenggaraan pemilu.
Dimulai dari ketidaknetralnya Presiden Joko Widodo saat menunjuk Ketua Panitia Seleksi Komisioner dan Badan Pengawas Pemilu Republik Indonesia atau Bawaslu.
Seorang anggota staf kantor staf presiden dan loyalis Presiden Joko Widodo.
Akibatnya, proses yang tidak netral sedari awal itu telah menyebabkan pelanggaran azas dan prinsip penyelenggaraan pemilu.
Sebagaimana disebut dalam konstitusi dan undang undang pemilu.
Yaitu antara lain jujur, adil, mandiri, akuntabel, efektif, dan efisien.
Penempatan figur yang memiliki konflik kepentingan tersebut sedari awal menyebabkan integritas penyelenggara pemilu telah dinodai.
Dan menyebabkan integritas lembaga penyelenggara pemilu KPU, Bawaslu, dan DKPP didelegitimasi dan dirusak sehingga berada di titik memalukan.
Konflik kepentingan tersebut dilarang sebagaimana ketentuan pasal 5 angka 4 dan angka 6 Undang-Undang Nomor 28 Tahun 19.
Tentang penyelenggaraan negara yang bersih dan bebas dari KKN.
Penempatan orang-orang presiden atau all president men dalam lembaga penyelenggaraan pemilu, baik KPU, Bawaslu, dan DKPP.
Selain memperlihatkan tindakan yang tidak jujur dan tidak adil, juga memperlihatkan betapa tidak profesionalnya presiden.
Dalam mengelola negara, dan semua hal itu juga bertentangan dengan azas dan prinsip penyelenggaraan pemilu.
Selain menempatkan orang presiden dalam menyeleksi penyelenggara pemilu, Presiden Joko Widodo juga memanfaatkan para pembantunya di kabinet.
Dan aparatur kekuasaan lainnya untuk menggerakkan jajaran birokrasi, pejabat kepala daerah, kepolisian, dan Tentara Nasional Indonesia, hingga aparat pemerintah di level terendah.
Seperti kepala desa dan perangkat desa.
Mereka dikoptasi dan digerakkan untuk pemenangan paslon 02, yaitu Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka yang merupakan anak dari Presiden Joko Widodo.
Keseluruhan tindakan aparat dan aparatur di atas menyebabkan terjadinya the violence of election dan pada tingkat yang paling mengenaskan telah memicu terjadinya brutality democratic process.
Pada situasi tersebut, program dan kebijakan pemerintah dibajak. Uang negara disalahgunakan secara melawan hukum untuk kepentingan pasangan calon.

Pasal 474 ayat 1 Undang-Undang Pemilu.
Memeriksa dan memutus perselisihan.
Diberikannya kewenangan bagi Mahkamah Konstitusi.
Indonesia sebagai negara hukum.
Pemerintahan negara didasarkan pada.
Menjunjung hak azazi manusia.
Di atas hadir secara faktual.
Nyaris tanpa jeda.
Yang terjadi dalam setiap proses penyelenggaraan.
Di hadapan yang mulia majelis hakim.
Perselisihan hasil pemilihan umum.
Bukan alang kepalang, megah.
Dan agung yang kelak dipastikan.
Apakah mahkamah sebagai pengawal konstitusi?
Dengan memperhatikan secara sungguh sungguh.
Di dalam proses election dan demokrasi.
Tidak hanya sekedar memeriksa sengketa.
Hasil suara saja. Dalilnya.
Pilpres yang dipengaruhi oleh proses penyelenggaraan.
Pilpres yang mengabaikan azas.
Dan prinsip pemilu, maka.
Dan pelanggaran pemilu yang melibatkan.
Memiliki kewenangan untuk memutus.
Ex aequo et bono yang diartikan.
Untuk menjatuhkan putusan yang seadil adilnya.
Apabila hakim mempunyai pendapat lain.
Karena sifatnya sebagai peradilan konstitusi.
Mahkamah tidak boleh membiarkan.
Memasung dan mengesampingkan keadilan subtantif.
Karena fakta-fakta hukum telah nyata.
Mengharuskan pemilu dilakukan secara demokratis.
Azas-azas pemilihan umum yang bersifat langsung.
Umum, bebas, dan rahasia.
Dan keadilan yang dianut secara universal.
Boleh dirugikan oleh penyimpangan.
Pemilihan presiden yang boleh diuntungkan.
Akibat terjadinya pelanggaran konstitusi.
Mahkamah perlu menciptakan terobosan.
Dan melepaskan diri dari kebiasaan.
Mahkamah telah menegaskan bahwa tidak terdapat lagi.
Tanggal 29 Desember 2020.
Menimbang bahwa tafsir atas Undang-Undang 14.
Pemilihan umum nasional dengan pemilihan kepala daerah.
Berakibat pula pada perubahan penafsiran.
Yang diatur dalam pasal 24C.
Menyatakan bahwa Mahkamah Konstitusi.
Berwenang mengadili pada tingkat pertama dan terakhir.
Untuk salah satunya memutus perselisihan.
Diturunkan dalam berbagai undang undang yang terkait dengan kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Namun demikian, pada akhirnya harus dipahami.
Bahwa perkara perselisihan hasil pemilihan umum yang diadili oleh mahkamah.
Terdiri dari pemilu untuk memilih presiden dan wakil presiden.
Memilih anggota DPRD baik provinsi, kabupaten maupun kota.
Serta memilih kepala daerah provinsi, kabupaten.
silahkan ya waktunya secara akumulatif sembilan puluh menit ya pak hari dan pak bambang

Terima kasih majelis hakim.